Detik-detik pemuda bernama Alfaya terseret arus sungai di bawah jembatan Mahakam Samarinda Senin sore terekam kamera ponsel rekannya.
Dalam rekaman, tampak korban berusaha meminta tolong.
Sang rekan seakan membiarkan dan merekam menggunakan ponsel karena mengira korban hanya bercanda.
Tidak lama kemudian korban hilang tenggelam.
Korban saat itu bersama empat rekannya sedang asik bermain di sekitar jembatan Mahakam.
Namun tiba-tiba korban terjun ke sungai sendiri dan berenang hingga terseret arus Sungai Mahakam.
Hingga Selasa petang, tim SAR gabungan berusaha mencari korban di perairan Sungai Mahakam, Samarinda.
Dalam upaya pencarian, petugas sempat dibuat kesulitan lantaran arus sungai yang sangat deras dan luas.
Tim Liputan CNN Indonesia.